Momentum peringatan Hari Sumpah Pemuda yang jatuh pada 28 Oktober. Boleh juga Kak dibantu sama ibu-ibu PKK yang ada di sana.
Dimanfaatkan BNPB untuk meluncurkan buku yang diperuntukkan bagi para mahasiswa. Kebetulan di sana juga ibu PKK-nya banyak banget, rame. Terus dari
Salam sejahtera untuk kita semua. Acara peluncuran dihadiri Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, Om Swastiastu.
Namo Buddhaya, salam kebajikan. Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim.
Dan Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo.
Dalam sambutannya, Mendagri Tito Karnavian mengimbau anak muda. Semua negara menghadapi problema yang sama. Semua kepala
Untuk dapat selalu memberikan solusi yang komprehensif terkait penanganan pandemi COVID-19.
Adik-adik juga bisa memberikan solusi, memberikan advice, saran.
Saran yang tidak hanya black and white pada satu, berdasarkan satu disiplin ilmu.
Bagaimana hanya mencegah penularan, tapi tidak memikirkan bagaimana kepala desa.
Camat, bupati, gubernur, bahkan Bapak Presiden harus memikirkan bidang-bidang yang lain.
Bagaimana menyelamatkan ekonomi misalnya, bagaimana menjaga stabilitas politik dan keamanan.
Sedangkan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menjelaskan,
Salam kebajikan. Kuliah kerja nyata tematik COVID-19 hasil kolaborasi antara Kemendikbud, Yang saya hormati Menteri Dalam Negeri, Bapak Jenderal
Dan BNPB merupakan upaya untuk memfasilitasi semangat kerelawanan mahasiswa.
Kemendikbud telah berkolaborasi dengan BNPB, Kemendagri,
Dan berbagai pemangku kepentingan untuk menjalankan program kolaborasi nasional KKN tematik COVID-19.
Yang melibatkan lebih dari 5.600 mahasiswa dari lebih dari 200 perguruan tinggi.
Fokus utamanya adalah melakukan edukasi kepada masyarakat untuk melakukan adaptasi kebiasaan baru.
Aktualisasi kebijakan Merdeka Belajar.
Kami persembahkan sebuah karya untuk Indonesia. Hasil dari program KKN tematik COVID-19 inilah yang kemudian direkam dalam buku yang baru diluncurkan ini. Buku pembelajaran praktik baik.
Edukasi masyarakat melalui KKN Tematik COVID-19. Buku ini memuat tulisan-tulisan dan makalah terkait kegiatan KKN tematik yang telah dijalani oleh para penulis.
Ketua BNPB Doni Monardo berharap.
Buku ini dapat menjadi panduan bagi generasi mendatang terkait pengendalian dan penanganan pandemi.
Seluruh peristiwa dalam upaya kita mempercepat penanganan COVID.
Ini perlu didokumentasikan.
Ini merupakan aset penting bagi generasi berikutnya.
Agar kejadian serupa di masa yang akan datang dapat kita antisipasi dengan lebih baik lagi.
Karena ada dokumentasi yang dapat kita rujuk dan kita jadikan sebagai pedoman.
Bermata pencarian sebagai nelayan dan buruh harian lepas gitu. Diharapkan buku ini juga dapat menginspirasi anak-anak muda lainnya untuk turut berkontribusi menghadapi berbagai macam permasalahan bangsa. Terus tuh cuman pas